Dalam pertemuan bilateral yang berlangsung pada pukul 10 pagi tersebut,
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate dan Menteri Perdagangan Luar Negeri Prancis Olivier Berg.
Membahas tiga proyek kerjasama dalam bidang transformasi digital.
Di antaranya proyek satelit Republik Indonesia 1 atau Satria 1.
Government Cloud atau Pusat Data Nasional.
Dan digitalisasi pertelevisian yang semuanya dibiayai oleh pemerintah Prancis.
Kami juga mendiskusikan banyak hal yang lain.
Yaitu potensi-potensi pengadaan kebutuhan satelit berikutnya.
2A, 2B, atau 3A, 3B dari kebutuhan satelit Indonesia sebesar 1 terabit per second.
Yang baru tersedia untuk pemerintah adalah 230 gigabit per second.
Dari dua satelit dengan total kapasitas 300 gigabit per second.
Jadi kita masih membutuhkan lebih dari 700 gigabit per second.
Bapak Menteri Oliver Bert menyampaikan pemerintah Prancis sangat ingin memberikan dukungan.
Untuk pengadaan, ketersediaan dan layanan satelit untuk kebutuhan transformasi digital.
Secara khusus ya infrastruktur hulu digital Indonesia.
Sementara itu, Menteri Perdagangan Luar Negeri Prancis menyampaikan
Pertemuan ini dalam rangka tur wilayah Indo-Pasifik sebelum bertolak ke pertemuan G20 di Bali.
France is also in Indo-Pacific.
Country because we have a French territory in Pacific and also in Indian Ocean.
And there is more than 1.6 million French citizens living in this area. And
Three quarter of our economic exclusive zone of France is here in Indo-Pacific.
So Indo-Pacific area is very important for
France, and it's very important to have.
A good economic cooperation with Indo-Pacific.
Country and especially with Indonesia.
Ke depan Prancis ingin menjajaki kerjasama transisi energi bersama Indonesia.
Guna menghadapi masalah perubahan iklim demi keberlangsungan manusia di bumi.